Ya Allah ya Rob.
Berikanlah anak kami rezeki yang halal dan berlimpah.
Kembalikanlah dia dalam keadaan selamat dan sehat.
Jaga lima perkara.
Ya, Pak Ustadz.
Emak akan jaga Febri.
Kamu tenang aja ya.
baik baik disana ya
pernikah di hadapan bapak
Pada ke mana ya?
Nganter Esi ke bandara.
Mau kamu jual berapa per meter?
Tanah ini tidak dijual.
Tidak mau menjual tanah ini.
Karena kamu mau bertani, kan?
Tapi Mamang sedikit.
Pengen kasih masukan sama kamu.
Kalau kamu mau jual tanah ini.
Dengan harga bagus.
Kamu bisa beli tanah.
Di daerah Jonggol, Cirandu.
Tiga atau empat kali lipat.
Luasnya daripada tanah kamu ini.
Kamu masih tetap.
Bisa berkebun, bertani.
Bahkan di
Tanah yang lebih luas.
Tanah itu juga dijual.
Terus dibikin pabrik juga.
Kamu itu memang keras kepala, Bagja.
Kepala saya memang keras.
Maman teh harus tahu.
Tanah ini tanah peninggalan almarhum bapak saya.
Berarti tanah ini adalah pusaka.
Buat saya dan keluarga saya, Mang.
Bagja tidak bermaksud apa-apa.
Mang teh udah cerita yang baik-baik.
Tapi kamu sama adik kamu.
Bikin posisi Mang jadi sulit.
Bagja teh minta maaf.
Kalau misalkan membuat posisi Mang Badrun itu jadi sulit.
Mang kasih waktu buat kamu berpikir.
Kamu teh kenapa?
Cuy teh ngejagain Kang Bos dari belakang.
Aja. Tanya.
Dia sudah punya pacar apa belum?
Malu atuh, Mak.
Bagaimana kek caranya?
Kalau dianya nggak nanya.
Kamunya juga nggak nanya.
Apa perlu perantara?
Nanti mak minta bantuan Ida.